Mengukir buah saat ini menjadi salah satu seni yang banyak bermunculan di berbagai negara termasuk Thailand.
Buah yang diukir menjadi bentuk menarik, bahkan tidak jarang menarik minat wisatawan untuk mencobanya.
Di Thailand, seni mengukir buah ini dikenal dengan nama Kai Saluk.
Untuk membuat sebuah ukiran buah, Anda tidak bisa menggunakan sembarangan buah loh.
Buah yang digunakan harus berbentuk bulat, memiliki tekstur yang lunak.
Contohnya, semangka, labu, wortel, tomat, buah naga, dan melon.
Buah tersebut dapat dibentuk menjadi berbagai macam karya seni yang indah.
Misalnya saja membentuk kulit tomat menjadi bunga mawar, mengubah timun menjadi bentuk kelopak bunga yang indah, serta mengubah menjadi angsa.
Di India, seni ukir buah ini sendiri tidak begitu terkenal seperti di Thailand.
Tetapi koki muda India, Yashwan Kumar, memanfaatkan ukiran buah sebagai teknik kulinernya.
Kecintaannya pada pisau mendorongnya ke berbagai seni ukir buah.
Pada skala yang lebih kecil, Hiaswan dapat menyajikan hidangan dengan hiasan dekoratif untuk menambah pengalaman estetis yang menyenangkan pelanggan.
Untuk membuat seni ukir buah ini dibutuhkan beberapa alat agar menghasilkan karya.
Yang indah.
Mulai dari cutter, pisau bergerigi, pisau ukir yang memiliki banyak variasi bentuk yang sesuai dengan kebutuhan masing-masing.